Selamat malam, lagi-lagi Presiden Jokowi menunjukkan kegeramannya.
Politikus Sontoloyo, dua kata ini lantang diucapkan Presiden Jokowi kemarin.
Di sela-sela pidatonya di Jakarta.
Reaksi langsung bermunculan. Kepada siapa sebenarnya kata ini ditujukan?
Dan pesan apa yang coba disampaikan?
Ini akan menjadi fokus dialog kami malam ini.
Saya Putri Ayu Ningtyas, Anda menyaksikan CNN Indonesia Prime News.
Ketua Umum PBNU Said Aqil Siroj menyayangkan pembakaran bendera oleh Banser.
Saat peringatan Hari Santri di Garut, Jawa Barat.
Meski begitu, ia mengaku tidak menyalahkan aksi itu.
Said menyebut aksi Banser itu didasari rasa cinta tanah air.
PBNU memberi 5 poin pernyataan sikap terkait insiden pembakaran bendera.
Pernyataan sikap tentang.
Peristiwa di Garut.
Mencermati peristiwa pembakaran bendera HTI oleh anggota Banser di Garut, Jawa Barat.
Pada tanggal 20 Oktober 2005.
Dengan ini Pengurus Besar Nahdlatul Ulama menyatakan sikap.
Satu, sebagai bentuk jaminan atas tegaknya negara kesatuan Republik Indonesia.
Maka segala bentuk usaha yang mengarah pada tindakan makar harus ditindak tegas.
Dua, berdasarkan laporan tim pencari fakta yang dibentuk PBNU.
Pengibaran dan pemasangan bendera HTI di tempat apel Hari Santri Nasional tahun 2018.
Terjadi di hampir seluruh wilayah Jawa Barat.
Seperti di Sumedang, Kuningan, Ciamis,
Banjar, Bandung, dan Tasikmalaya.
Yang Tasikmalaya saya menyaksikan sendiri.
Termasuk Pak Wiranto juga melihat sendiri ada bendera HTI itu di Tasikmalaya.
Kata Pak Wiranto menjadi irupnya waktu itu, waktu kemarin.
Itu berarti ada upaya sistematis untuk melakukan infiltrasi.
Dan provokasi terhadap pelaksanaan apel Hari Santri Nasional di berbagai tempat.
Bendera HTI tersebut berhasil ditertibkan.
Di berbagai tempat bendera HTI tersebut berhasil ditertibkan.